Kementerian Kesehatan RI resmi menetapkan status kejadian luar biasa atau KLB polio.
Setelah ditemukan satu kasus polio tipe 2 di Kabupaten Pidi Aceh.
Terbaru adanya temuan tiga anak positif virus polio tanpa gejala lumpuh layu.
Di Kabupaten Pidie Aceh pada Kamis 24 November 2022 lalu.
Menkes Budi Gunadisadikin menyatakan polio kembali menyebar.
Lantaran ada beberapa kabupaten kota yang capaian vaksinasinya sangat rendah.
Kemenkes akan menggelar imunisasi massal di seluruh wilayah Aceh pada hari ini.
Lantas bagaimana kesiapan dan juga efektivitas imunisasi massal ini?
Melalui sambungan daring kita tergabung dengan Direktur Jenderal Pencegahan dan Pengendalian Penyakit P2P.
Kementerian Kesehatan RI Dr. Maxi Ren Rondonuwu.
Selamat siang, Dr. Masi, salam sehat selalu Pak Dokter.
Selamat siang, Bang. Selamat siang.
Anda berada di Pidi Aceh, informasinya.
Bagaimana pelaksanaan di sana untuk imunisasi massal serentak, Pak Dokter?
Ya, saya kebetulan langsung ada di PD.
Jadi memang hari ini kita melakukan supin untuk Kabupaten Pidi.
Dan tadi sudah dilakukan pencanangan di lapangan di PD.
Dan hadir langsung itu bupati dan forum komunikasi.
Pimpinan daerah dan jajarannya.
Tadi 1.000 anak kebetulan itu anak-anak di bawah 12 tahun dan masuk dalam kelompok organisasi yang pencaksilat.
Jadi ini sekaligus mereka sebagai agent of change.
Dan pelaksanaannya tadi juga saya berkunjung ke sekolah.
Kesiapan khususnya di Kabupaten Pidi sangat baik.
Dikoordinir dengan baik.
Ini di Indonesia atau hanya di Aceh, Pak Dokter?
Enggak, khusus Kabupaten Pidi.
Khususnya di Kabupaten Pidi.
Kalau Anda katakan ada 1.000 anak targetnya.
Tadi rekan kami juga melaporkan Desember juga ada tahap kedua ya Pak Maksi.
Tapi kalau berbicara soal pro kontra di masyarakat.
Apakah Anda masih melihat ada penolakan dari warga setempat untuk divaksinasi massal anaknya untuk polio ini?
Ya, kalau di lapangan sudah pasti ada.
Masih ada pemahaman pemahaman dari masyarakat yang mungkin belum tahu.
Karena survei kami dari 33 rumah tangga, memang nomor satu lebih banyak itu pemahaman.
Terutama untuk terjadinya kejadian ikutan pasca imunisasi itu yang dikhawatirkan.
Yang lain-lain saya kira tinggal masalah ada yakin ya dengan imunisasi pentingnya.
Sehingga perlu dukungan semua stakeholder yang ada untuk memberikan sosialisasi.
Terutama para tokoh ulama.
Baik, tokoh ulama ini berperan penting ya, Dr. Maksi.
Artinya memang kalau urusan halal tidak halal.
Sudah jelas tentunya diberikan edukasi ke masyarakat.
Kemudian edukasi sosialisasi lainnya termasuk soal dampak yang akan ditimbulkan ke depan.
Ini sudah jelas ya di masyarakat, sudah diterima dengan baik ya?
Ya, benar sekali Pak Herano. Ya.
Baik, dari wilayah Pidi Aceh ini kan ditargetkan akan diimunisasi massal, Pak Dr. Maksi.
Ini fokus di Pidi Aceh saja.
Atau semua yang berada di kabupaten kota yang di Aceh?
Kalau kita lihat ada kasus lain ya Pak ya, setelah satu kasus di PD menyusul tiga kasus baru.
Ini kasus baru atau memang gejalanya berbeda ya Pak dengan satu kasus di Pidi Aceh?
Ya, yang pertama untuk Supin ini kita akan laksanakan.
Tahap pertama ini di Pidi dulu.
Dan nanti pada bulan awal Desember itu kita akan lakukan.
Seluruh kabupaten kota di Pidi.
Kita lagi mempersiapkan sekarang kesiapan kesiapan di lapangan untuk seluruh kabupaten kota.
Mengenai kasus di memang satu kasus yang kami dapati dan diperiksa positif.
Ada tambahan tiga kasus, tetapi memang dari kasus yang kami telusuri lewat surveillance dan pemeriksaan laboratorium itu positif.
Tapi anaknya itu tidak ada gejala.
Sampai saat ini belum ada gejala.
Sehingga kalau dimasukkan dalam kriteria kasus tentu saat ini baru satu.
Satu kasus yang ada polio.
Tiga itu kami terus monitor terus positif sebagai carrier.
Dan tentu kita harapkan dengan teman teman dinkes kabupaten ini itu dapat melakukan pemantauan terus termasuk bagaimana gizi anak itu.
Dan tentu harus ikut juga melakukan imunisasi.
Baik, Pak Maksi, kalau berbicara soal penyembuhan tentunya kita harapkan tiga anak yang menyusul terkena polio ini bisa sembuh.
Tapi kalau Kepala Dinkes Kaceh, Pak Dr. Hanif mengatakan hingga kini belum ada obat untuk menyembuhkan polio.
Kalau dari Kemenkes seperti apa respon untuk mencegah polio ini dan juga menyembuhkan yang sudah terkena?
Ya, jadi benar sekali.
Yang disampaikan oleh Pak Kepala Dinas Kesehatan, sebenarnya ini penyakit polio.
Tidak ada obatnya.
Tidak ada obatnya virus.
Dan kalau yang sudah ada gejala tentu kita memaksimalkan, mempertahankan terutama masa ototnya.
Dan itu tentu melalui isi ya, kemudian ada rehabilitasi rehabilitasi medik.
Sehingga anak itu bisa dimaksimalkan, bisa anggota geraknya.
Khususnya kaki itu tidak maksimal bisa berfungsi.
Ya, tentu yang belum ada gejala, seperti saya sampaikan tadi, bagaimana perbaikan isinya diatur.
Sehingga anak itu mudah-mudahan dengan kita tambah juga dengan imunisasi, anak itu ada kekebalan.
Kalau daya tahan tubuh bagus, mudah-mudahan tidak ada berdampak pada serangan, terutama serangan pada saraf.
Baik, untuk mekanisme pemberian imunisasi polio ini seperti apa?
Di lapangan beri gambaran Pak Maksi, kalau berbicara soal jarum suntik tentunya ini kan menakutkan bagi anak-anak.
Kalau rekan kami tadi di Jakarta juga meliput di puskesmas, ada dua tahap yang diberikan kepada anak.
Melalui tetes kemudian juga suntik.
Apakah memang mekanismenya ada dua ya Pak ya untuk memberikan imunisasi polio kepada anak?
Ada tetes atau oral, kemudian juga ada melalui suntik.
Ya, benar sekali. Jadi kalau imunisasi rutin itu untuk polio ada dua.
Pemberian secara oral dengan OPV, sekarang pakai bivalen OPV itu mulai bulan pertama anak bayi itu, bulan kedua, bulan tiga, dan keempat.
Pada bulan keempat itu kita untuk mencapai eradikasi polio harus ditambah dengan inactive polio vaccine.
Yang melalui suntikan.
Kemudian nanti pada bulan ke-10.
Saat juga bersama campak itu dilakukan booster juga untuk lakukan suntikan untuk IPV-nya. IPV.
Jadi 4 kali oral dan 2 kali suntikan.
Tapi untuk supin ini kita semua lakukan melalui oral polio vaksin dengan novel OPV.
Dan dua kali, dua putaran.
Sambil imunisasi rutin tetap jalan.
Rutin tetap jalan.
Pak Maksi, ini kan teman-teman di Kementerian Kesehatan berupaya penuh ya untuk mencegah polio dengan cara imunisasi.
Termasuk juga kalau saya kutip ya dari langkah yang dilakukan oleh Kemenkes, WHO, UNICEF.
Adalah tindakan penting melakukan pelacakan mencari kasus lumpuh layuh.
Di lainnya di tempat tinggal kasus pengambilan sampel juga diberikan.
Apakah ini juga dilakukan?
Hingga kini kalau kita berkaca dari kasus Aceh sudah ada 4 hingga tanggal 25 November.
Apakah pelacakan masih berlangsung hingga kini pengambilan sampel dari feses yang terkena polio?
Jadi sebenarnya surveillance flaccid paralysis AFP ini bukan cuma ada kasus ini kebetulan di Aceh.
Tapi ini dilakukan setiap hari oleh puskesmas.
Dan ini sudah dilakukan bertahun-tahun sejak kita.
Polio untuk wilayah regional SEARO. Jadi ini dilakukan dan setiap puskesmas itu wajib melaporkan setiap ada lumpuh layu dan itu dilanjutkan.
Dengan kalau memenuhi syarat dilanjutkan dengan pemeriksaan mengambil spesimen. Dan ini dilakukan terus-menerus. Jadi ada kasus ataupun tidak, ini dilakukan. Surveillance itu harus jalan. Dan kebetulan jadi di
Teman-teman bersama WHO dan teman-teman Kemenkes itu melakukan juga review untuk medical medical record yang ada di rumah sakit.
Siapa tahu ada kasus-kasus yang pernah dirawat pada waktu lalu dan belum terlaporkan.
Itu dilakukan terus-menerus.
Dan tentu di khusus di wilayah ini dan sekitarnya, kami terus melakukan mengambil spesimen.
Termasuk kabupaten tetangga.
Ya, untuk melihat jangan-jangan ada kasus.
Kita akan mencari virus polio liar yang ada.
Untuk penyebaran secara masif di daerah lain seperti apa ya Pak Maksi?
Kalau teman-teman sudah melakukan surveillance, pelacakan, pencegahan dengan imunisasi.
Kalau untuk antisipasi seperti apa?
Kalau penyebarannya akan masif ke daerah lain karena 30 provinsi mendapat ancaman untuk bebas polio.
Ya, benar sekali Mas Herano.
Kami sudah memetakan risiko, faktor-faktor risiko untuk daerah lain, termasuk 30 provinsi yang lain yang cakupan OPV-nya.
Baik OPV 1 sampai 4 dan IPV-nya rendah.
Itu akan kami lakukan.
Yang pertama memperkuat surveillance AFP tadi.
Yang kedua tentu kita harapkan supaya tidak terjadi penyebaran, untuk imunisasi rutin betul-betul harus menjadi perhatian pertama pemerintah.
Daerah, kita semua untuk kita lakukan percepatan peningkatan untuk imunisasi rutin.
Imunisasi dasar lengkap kita lakukan.
Yang barusan kita melakukan bulan imunisasi nasional dan imunisasi kejar.
Tentu khusus imunisasi polio ini khususnya itu dilakukan imunisasi kejar.
Terus menerus kita lakukan.
Kalau ada yang belum datang, sebaiknya itu di sweeping.
Datang ke rumah.
Dan saya kira ini keterlibatan pemerintah daerah, dan khususnya ibu-ibu PKK.
Kami sangat harapkan dukungan penuh untuk melakukan imunisasi kejar, khususnya mengejar ketinggalan daripada cakupan-cakupan daerah yang hampir semua kabupaten kota.
Itu cakupannya rendah.
Baik, ada upaya jemput bola ya diserahkan ke masing-masing vaskes ataupun dari pemerintah setempat.
Tapi yang terakhir saya minta dari Anda juga.
Himbauan apa yang diberikan kepada warga masyarakat?
Kalau soal biaya gratis, informasinya tadi dari rekan kami di Jakarta melaporkan di Puskesmas.
Cukup bawa kartu identitas anak, kartu keluarga, KTP, dan sebagainya.
Tinggal datang saja ke Posyandu.
Apa seperti itu ya, Pak Maksi?
Karena kemudahan sudah diberikan, tinggal niat baik saja untuk anak ke depan sehat selalu.
Ya, betul sekali Pak Herano.
Jadi saya tentu harapkan terutama ibu-ibu untuk ya punya kewajiban lah untuk membawa anak-anaknya.
Supaya anak itu diimunisasi.
Mulai dari bayi nanti kemudian ada yang imunisasi lanjutan di sekolah.
Baik, kita dukung upaya dari Anda, teman-teman lapangan, agar dari imunisasi nasional.
Ataupun imunisasi yang berada di Aceh bisa digelar.
Secara efektif ya Pak ya, ada dua tahap sampai Desember mendatang.
Teman kami juga melaporkan soal itu.
1.000 anak targetnya pada hari ini.
Terima kasih Dr. Maxi Ren Rondonuwu bersama kami di CNN Indonesia News Hour.